Dan sementara itu bakal calon presiden Koalisi Indonesia Maju Prabowo Subianto berkelakar soal kekalahannya pada dua kali pemilu presiden atau Pilpres.
Yakni pada Pilpres 2014 dan Pilpres 2019.
Ia menyebut kekalahannya pada dua pemilu sebelumnya tidak membuat dirinya menyerah.
Namun ia mengatakan kekalahannya pada Pilpres sebelumnya memberikan banyak pelajaran berharga.
Ini pelajaran. Ya, jadi kadang-kadang memang kita harus mengalami cobaan.
Kadang-kadang kekalahan adalah pelajaran yang bagus.
Dan kadang-kadang terlalu banyak keberhasilan, ya kan, juga kurang begitu baik.
Membuat orang kadang-kadang ya istilah bahasa Jawanya ya, bukan saya bisa bahasa Jawa, tapi kemelinti katanya.
Jadi saya waktu masih muda.
Prabowo, kau kira kau hebat ya?
Nih, gue kasih tang. Lagi ngecek gue ini gimana reaksi gue.
Ternyata itu, saya jadi mendapat banyak suatu hikmah.
Tapi pada prinsipnya saya tidak menyerah.
Saya tidak pernah mau putus asa.
Saya belajar, tapi selalu fokus saya adalah pengabdian kepada bangsa.
Dan rakyat Indonesia.
Dan karena saya lihat Pak Jokowi juga berbuat, berpikir, berpikir, berbuat, bertindak selalu untuk kepentingan bangsa dan rakyat Indonesia.
Karena itu saya tidak ragu-ragu, saya bangga, saya tim Joko Widodo. Saya tidak.